Ya, kalau tadi ada melestarikan untuk budaya dan juga kesenian.
Tapi kalau yang satu ini bisa dikatakan untuk melestarikan bahasa daerah.
Ya, akhir-akhir ini ada sebuah video percakapan supir taksi dan juga penumpang bulenya.
Yang jadi viral di media sosial.
Pak sopir yang tidak bisa berbahasa Inggris.
Harus berkomunikasi dengan penumpangnya yang tidak bisa berbahasa Indonesia.
Nah, anehnya agar komunikasinya lancar.
Sang sopir taksi justru menggantinya dengan bahasa Jawa ngapak.
Nah, kira-kira sang bule ngerti nggak ya?
Atau malah berantakan?
Ini dia aksinya.
Indonesian tidak bisa. Indonesian, bahasa Indonesian. Yeah. Bisa bahasa Indonesia? Tidak. You need the address? English, English. English, yeah. Oh, saya tidak bisa Inggris. No Indonesian, no English. No. Oh, iya ya. No. Nyong biasa main bolet. Nyong ora ngerti. Wah, sangat percaya Apa?
Ya, sopir yang satu ini, meskipun tidak bisa berbahasa Inggris.
Supir taksi ini terlihat asik berkomunikasi dengan penumpang wanita berkebangsaan asing.
Meski sang penumpang bule ini tidak mengerti.
Ia tetap berusaha menimpali ucapan supir taksi ini.
Ini etol tidak ada.
Nanti gabung aja, gabung nanti ya.
Nanti sekalian aja.
Ah, okay, and then after this, okay.
Ke sampean kan orang iki ya.
Nggak punya ini kan?
Jadi pakai ini dulu gitu.
Dalam video, sepertinya sopir taksi yang belum diketahui namanya ini kesulitan untuk menjelaskan tarif tol.
Menggunakan e-tol yang akan diakumulasi dengan tarif argo taksi. Indonesia tidak bisa.
Uniknya lagi, tidak hanya menggunakan bahasa Indonesia.
Sopir taksi ini juga menggunakan bahasa Jawa ngapak untuk berbicara dengan penumpang bulenya.
Nyong biasa main bolet. Nyong ora ngerti.
Alhasil, video jadi viral dan menuai banyak komentar warganet.
Setelah diunggah di grup Facebook komunitas warga Tegal.
Sebagian besar mengomentari sopir taksi yang dinilai sangat lucu.
Sangat percaya diri dengan aksen ngapaknya.
Mangan bolet alias makan ubi.
Video ini telah dibagikan 9.000 kali di laman Facebook.
Dan dilihat lebih dari 30.000 kali di laman Instagram.
Tidak bisa Inggris.
Wah, ada-ada saja ya sopir taksi yang satu ini.
Nyong biasa main bolet. Nyong ora ngerti.